Tapi bukan berarti kalau dunia lo runtuh.
Lo kayak gini, lo jadi down.
Lo harus tetap semangat, Bella.
Tante, aku mau ajak Bella jalan-jalan.
Ya, sok dibawa ya.
Sok senyum atuh, Neng.
Aduh, si Neng Bella teh.
Turun bro urang teh.
Kalau dipikir-pikir teh.
Kayaknya mendingan si Gino daripada si Monde Isnin euy.
Kalau menurut mami mah.
Kalau Momi masih muda.
Tukang gebet oge sigana mah.
Aduh, aduh ya.
Yang penting kasih semangat sama si.
Semangat telepon Akang Ewok.
Mumpung si Bella lagi pergi. Ah.
Kesempatan dalam kesempitan ieu.
Ceuk saya mah, Bah.
Si Dudung teh nya.
Jigana habis beres makan malam.
Waktu itu sama si Neng Nad.
Mudah-mudahan cepat.
Sembuh si Sardung mah.
Naon, Abah?
Gaswat ini mah euy.
Apa yang kasih?
Si ceket.
Firaun perempuan teh awewe tah ieu teh tah.
Angkat ya.
Sok sok angkat lah.
Akang. Kumaha eta?
Sudah dikasih.
Bukan mengkudu, mengkilat.
Ah, Cekeket.
Kalau si Abah mah lagi ke jamban.
Orang kota mah nggak tahu jamban.
Betah pisan di WC.
Aya jin di WC.
Nyimpen jin di WC-nya.
Ieu teh saha?
Sok ngaku heula atuh.
Saha maneh teh?
Who are you sih anyway? Huh?
Teh, ngobrol aja sama saya ya.
Sambil nunggu si Abah keluar dari WC.
Sama Dadang anu hideung, bumbu rawon.
Nggak level ya.
Jangan-jangan nggak boleh.
Ratu Endorse bicara sama kamu.
Nanti keturunan hitam ya.
Ketularan saya hitamnya.
Aduh, belepotan nanti.
Ah, matikeun wae.
Gak ada sopan santunnya.
Cek saya juga Fir'aun awewe.
Udahlah, saya jalan aja lah.
Mau ketemu Cekeket?
Belaga nah nggak mau terima telepon.
Padahal mah nyamperin si Cekeket.
Ke Teh Manis mau ngomongin pernikahan.
Kiblatnya arah mana ya?
Lu jangan macam-macam di rumah gue.
Orang gue datang ke sini kan.
Pengen clearin masalah kita.
Karena gue tuh gak mau terus-terusan kayak gini, Lex.
Kalau misalnya lu.
Sama Black Cobra bersedia damai sama gue dan temen temen gue.
Gue yakin banget kok.
Temen-temen gue juga pengen berdamai sama kalian.
Dan gak mau memperpanjang masalah ini.
Kalau lo berani nggak?
Lu salah besar, Lex.
Gue datang ke sini.
Gue pengen selesain masalah kita.
Karena gue udah gak mau.
Ada permusuhan di antara kita.
Dari dulu juga kita udah gak ada masalah.
Jadi lu gak usah basa-basi di depan gue.
Gak usah sok damai.
Gue datang ke sini pengennya.
Selesain masalah kita secara damai.
Itu aja kok, gak ada yang lain.
Buat oma gue.
Ya kalau lu mau sholat, ya silahkan.
Dan pergi dari rumah gue.
Gue udah pernah, lu aja sendiri.
Jadi Akang Abah tuh maunya.
Acara nikahan kita tuh gimana.
Gak disuruh minum kopi dulu ini.
Ya sok sambil minum lah.
Teh ditampi ya.
Emang kopi buatan Teh Manis teh.
Maunya sederhana aja teh.
Sederhana sesederhana mungkin.
Tidak perlulah dirayakan di gedung.
Ya, 10 lantai tidak perlu.
Dikawal sama mobil 10 meter.
Segede tronton tidak perlu.
Kalau kita tidak kenal tidak perlu, Teteh.
Dangdutan 7 hari 7 malam tidak perlu.
Masya Allah, Kang Abah.
Ya saya juga nggak mau kayak gitu.
Emangnya kita selebritis apa?
Yang biasa-biasa aja lah.
Tidak salah pilih.
Berarti saya pilih pasangan teh manis deh.
Kita tinggal undang keluarga.
Dan teman-teman sedekat aja.
Saya sudah hitung-hitung.
Kayaknya kalau dari keluarga saya.
Saya mengundang sekitar 15 orang.
Nah, kalau dari Akang Abah.
Kira-kira ada berapa?
Di Kalimantan 10 ya teh ya.
Di Jawa itu ada.
Terus lewat Sukabumi, Cianjur 10.
Ewang jadi sabaraha teh.
Jadi udah berapa ya, Teh?
Abah keluarganya banyak banget.
Eh, bukan teh manis.
Itu bukan keluarga saya.
Dulu bengkel-bengkel yang saya lewatin buat nyari motor.
Ditanyain serius mini.
Malah jawabnya bengkel. Ah, udah.
Udah jangan ngambek atuh.
Ini ser-seran saya teh.
Ih, malah godain orang.
Serius ini nanyanya berapa keluarganya? Udah.
Saya mau undang siapa lagi?
Coba keluarga saya cuma Neng Raya.
Ada Wadadang, Broding, sama Sardu.
Udah itu aja.
Udah ya, segitu aja, nggak usah nambah lagi.
Eh, boleh nawar tidak?
Lagi. Bisa aja.
Leh, leh, leh, leh.
Suasana hati kunaon jadi kieu.
Ngeliat si Gege tadi teh.
Aduh, mani perhatian pisan sama si Bella.
Iri deh hati.
Aduh, kumaha gitu rasanya.
Rasanya kepingin suwir-suwir gimana gitu loh.
Sebaiknya telepon aja kali ya si Akang Ewok.
Kangen dengerin suaranya.
Biar si hati ini jadi nyeredet gitu.
Nggak blebeb lagi gitu suasana hati.
Masya Allah kiamat.
Allahu Akbar.
Ah, si eta.
Deui atuh Gusti nu Agung.
Wae.
Si Akang Abah.
Nelfon wae cek Eti sok eteh gitu. Ya Allah, Kang Abah. Saya
masya allah akang abah
Ini arah alamat ini jantungan nanti nikah sama Akang Abah.
Saya pikir ada apa?
Saya lebih jantungan lagi teh kalau ditelepon sama Cekeket teh.
Aduh, mending ditelepon teh 1000 kali.
Enggak, sok atuh diangkat.
Kan teleponnya juga teleponnya Akang Abah.
Nelponnya ke Akang Abah, siapa tahu dia kangennya sama Akang Abah.
Si teh manis teh mulai jebles deui nya.
Jealous, Akang Abah jealous.
Cuman punten ya teh.